Gara-gara ayah antar perempuan itu ke kantor polisi, perempuan itu jadi aman.
Ega jadi nggak aman tahu.
Enak aja panggil ke bapak.
Ke mana aja tuh anak?
Kok jarang main ke sini ya?
Sekarang dia main di mana ya?
Eh Kadut, saya ke sini mau nanya dia ke kamu.
Kenapa jadi malah kamu nanya dia ke saya?
bang ke blok m ya

Makanannya, tapi makannya. Bingung ah.
Coba bayangin makan sambil
Diomelin. Ya nggak enak atuh. Udah nggak bingung kan? Aduh. Aduh. Ajar.
Nyariin kamu ke sana kemari. Jadinya nggak nyari penumpang. Bensin habis, duit nggak dapet.
Eh, sekarang nggak taunya kamu ada di sini.
Saya takut kamu dibawa ke luar negeri, tahu.
Iya, tadi itu Kang Parman dapat penumpang. Korban penipuan, perempuan.
Dijanjiin mau dikasih kerjaan jadi penyanyi. Nggak taunya dijadiin PSK di luar negeri.
Kenapa Kang Parman nyangka saya mau dijadiin PSK?
Terakhir ketemu katanya kamu mau cari kerja.
Terus tadi saya dikasih tahu Lilis, katanya ibu kamu nyari nyari kamu.
Kamu 2 hari nggak pulang. Saya takut kamu itu jadi korban penipuan juga.
Saya ikut naik gunung sama temen-temen.
Perginya nggak bilang sama ibu kamu.
Udah, saya ke sini gara-gara udah capek di rumah dimarahin.
Percuma juga saya ke sini kalau dimarahin juga.
Udah, jangan nanya. Akang? Eh, yang lain nggak ada.

cepet banget ikutin tuh

Gua mau ikat, pegang ini. Ya. Cepet. Nah.
Buruan. Loh, kok lo ngikat gua sih?
Lu sih lagi ah. Masa goceng sih? Ceban dong.
Gak ada lagi.
Oh, jadi iya supir bajai itu, ha?
Mana boneka yang bawa lari mana?
Saya anterin ke kantor polisi. Terus habis itu saya nggak tahu.
Ye harus tanggung jawab. Karena ye sudah ikut campur Eke punya urusan, ha?
Hah?
Ku hanya.

Gara-gara ayah antar perempuan itu ke kantor polisi.
Perempuan itu jadi aman. Ega jadi nggak aman, tahu?
Enak aja panggil ke bapak.
Itu bukan perempuan tahu.
Tiada maaf bagimu.
Aduh.
Aduh, aduh, aduh.
aduh aduh aduh
Aduh, aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh, aduh.
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh aduh
Jangan bergerak.
Jangan gerak!
aduh aduh aduh aduh
Itu tuh teman saya yang udah nolong saya.
Pak, bos penjahat yang tadi nyiksa saya kabur.
Mohon izin untuk mengejar.